Selamat sore, saya Diana Twika dan Anda menyaksikan program Indonesia Forward di CNN Indonesia.
Pemirsa, sistem seleksi masuk perguruan tinggi negeri tahun 2023 diselenggarakan oleh Tim Seleksi Nasional Penerimaan Mahasiswa Baru atau yang kita kenal dengan SNPMB Perguruan Tinggi Negeri.
Bersama dengan Balai Pengelolaan Pengujian Pendidikan atau BPPP, Kementerian Pendidikan, Kebudayaan Riset dan Teknologi.
Tim persiapan SNPMB dibentuk melalui keputusan Menteri Pendidikan, Kebudayaan, Riset, dan Teknologi Republik Indonesia dengan nomor 346P tahun 2002 tentang Tim Persiapan Seleksi Nasional Penerimaan Mahasiswa Baru dan Perguruan Tinggi Negeri tahun 2020.
Lantas bagaimana mekanisme jalur masuk PTN tahun 2020?
Dan sejauh mana transformasi pendidikan seleksi masuk PTN? Kita akan membahasnya bersama empat narasumber yang sudah hadir di studio.
Saya akan perkenalkan satu persatu, ada Profesor Insinyur Nizam sebagai PLT Dirjen Dikti Ristek.
Selamat sore, Mbak Diana.
Dan juga ada Bapak Anindito Aditomo selaku Kepala BSKAP.
Halo Pak Nino ya Pak, kita panggilnya ya Pak ya.
Betul, Mbak Diana.
Dan juga ada Profesor Dr. Insinyur Muhammad Ashari.
Halo, selamat sore Mbak Diana.
Terima kasih sudah meluangkan waktu bersama kami.
Dan juga ada Ketua Umum SNPMB Profesor Dr. Insinyur Budi Prasetyo Widyobroto selaku Ketua Pelaksana Eksekutif SNPMB.
Halo, selamat sore Mbak Dia.
Terima kasih banyak juga udah meluangkan waktu bersama kami.
Bapak-bapak di sini ini bahasan yang pasti sangat dinantikan sekali begitu ya, transformasi kebijakan untuk seleksi penerimaan mahasiswa baru.
Dan ini akan berlaku di tahun 2023 begitu ya?
Sebelum kita membahas lebih jauh, pastinya kita ingin mengetahui dari akarnya terlebih dahulu.
Saya mau ke Pak Nino terlebih dahulu.
Sebenarnya apa yang menjadi latar belakang dari perubahan kebijakan ini?
Dan apa yang menjadi goals atau tujuannya?
Perubahan ini merupakan bagian dari transformasi sistem pendidikan kita yang lebih besar.
Dan pendidikan kita memang harus bertransformasi karena seperti kita semua tahu.
Masa depan yang akan dihadapi anak-anak kita akan jauh berbeda.
Perkembangan ilmu pengetahuan, perubahan sosial budaya ini akan menghasilkan banyak problem, isu-isu yang kompleks.
Pace, kecepatan perubahan itu sendiri akan sangat luar biasa.
Dan karena itu yang sangat diperlukan oleh anak-anak kita adalah kemampuan dan kemauan untuk belajar sepanjang hayat.
Untuk terus menerus beradaptasi dan belajar.
Dan fondasi dari itu adalah kemampuan literasi.
Dan daya nalar.
Karena itu kita berupaya untuk mentransformasi sistem pendidikan kita.
Menyiapkan anak-anak kita supaya memiliki karakter, daya nalar, literasi yang membuat mereka bisa terus belajar di masa depan.
Transformasi itu misalnya mencakup sistem kurikulumnya.
Kita mengubah kurikulum menjadi kurikulum merdeka yang orientasinya adalah pada kompetensi dasar dan.

Bagaimana kita mengevaluasi.
bagaimana kita mengevaluasi sekolah
Kita ubah yang tadinya ujian nasional UN ya, yang menekankan pada banyaknya informasi yang diketahui.
Itu sekarang difokuskan pada daya nalar, literasi, numerasi, dan karakter.
Untuk menyambungkan ini dengan sistem pendidikan tinggi, kita perlu mengubah sistem seleksi masuk PTN-nya juga.
Karena seleksi seperti apa yang akan dihadapi oleh calon mahasiswa, oleh anak-anak SMA, SMK ini.
Pasti mempengaruhi bagaimana guru mengajar dan bagaimana siswa belajar.
Ya, bahwa artinya transformasi ini sebenarnya sudah dilakukan lebih awal di sekolah dasar sampai menengah.
Dan kemudian ini akan diimplementasikan di PTN begitu ya?
Nyambung, jadi nyambung dengan kebijakan pendidikan tinggi kita nanti.
Baik, baik. Prof Nizam, kalau tadi kan secara tujuan ini sudah begitu jelas begitu ya dirumuskan.
Lantas untuk sistem seleksinya sendiri harus seperti apa nih, Prof?
Baik Mbak Diana, jadi seperti disampaikan oleh Mas Nino ya.
Kita sudah melakukan transformasi besar di pendidikan dasar dan menengah.
Dan juga di pendidikan tinggi dengan Merdeka Belajar dan Kampus Merdeka.
Jadi dua-duanya ini sudah terjadi transformasi.
Nah, sekarang simpulnya itu ada di seleksi masuknya ini.
Jadi kita menyambung supaya kedua transformasi itu gayut begitu.
Nah, oleh karenanya seleksi masuk perguruan tinggi juga kita transformasikan agar bisa betul-betul menjadi mata rantai.
Antara sistem kurikulum yang lebih merdeka dan juga sistem pembelajaran di perguruan tinggi.
Yang juga semakin.
Fleksibel dan semakin dinamis.
Nah, seleksi masuk itu kan pada dasarnya dua hal.
Yang pertama untuk mengakomodasi cita-cita passion dari para calon mahasiswa.
Apa mereka ingin jadi dokter, jadi insinyur, jadi sarjana hukum dan sebagainya.
Dan dari sisi perguruan tinggi untuk melihat siapa sih yang nanti akan sukses gitu.
Kita harus memastikan bahwa calon mahasiswa itu nantinya akan berhasil ketika belajar di perguruan tinggi.
Nah, karena itu seleksi masuk perguruan tinggi kita buat lebih.
Mengukur dari kapasitas yang dimiliki oleh calon mahasiswa.
Serta tadi yang disampaikan oleh Mas Nino, yang penting sekali di dalam dunia yang sangat dinamis ini adalah.
Kemampuan untuk bernalar, kemampuan menyelesaikan masalah.
Itu diukur dari kemampuan literasi bahasa, bahasa Indonesia dan bahasa internasional, bahasa Inggris.
Serta kemampuan logikanya dengan menggunakan matematika.
Jadi itu yang kita lakukan transformasinya.
memang arusnya itu
Artinya kebijakan ini pastinya harus dirumuskan dengan mengikuti tantangan zaman sekarang begitu ya.
Apa yang dibutuhkan.
Berarti pendidikan pun juga harus disesuaikan untuk membentuk SDM yang benar-benar unggul seperti apa yang diamanatkan oleh Presiden.
Prof Asyari ini kan sebagai ketua umum pelaksana seleksi di tahun sebelumnya ya, Prof.
ya benar mbak
Boleh dong Prof di sini dijabarkan.
Ini kira-kira untuk sistem penerimaan atau seleksi mahasiswa baru yang sekarang ini bedanya dengan yang tahun lalu seperti apa?
Ya, ya, baik.
Ada simpul itu ada di penerimaan mahasiswa baru.
Nah, dari transformasi ini maka ada beberapa perbedaan, ada perubahan ya.
Yang pertama, ada perubahan kelembagaan.
Kelembagaan yang dahulu namanya LTMPT ya.
LTMPT saat ini dibentuk yang namanya SNPMB.
Seleksi nasional penerimaan mahasiswa baru ya.
Dari sisi nama.
Dari sisi kesekretariatan sebelumnya LTMPT itu.
Di bawah Majelis Rektor Perguruan Tinggi Negeri ya.
Saat ini ada di Mas Nino.
Di Kemendikbud dengan PSKB dan BP3.
Itu dari sisi kesekretariatan.
Kemudian perubahan yang lain itu cakupan ya.
Kalau tahun lalu yang dilakukan di seleksi itu adalah untuk sarjana, tahap sarjana.
Sarjana terapan tahun ini bertambah.
Yaitu untuk adik adik kita yang ingin masuk di.
Artinya ada Dirjen Dikti, ada Dirjen Diksi.
Dan satu lagi perbedaannya adalah dari sisi tes.
Tadi yang sudah disampaikan oleh Prof Nizam.
Jadi tesnya, materinya itu berbeda dengan tahun lalu.
Kalau tahun lalu ada tes untuk mengukur kemampuan akademik.
Jadi hasil pembelajaran di masa sekolah menengah SMA.
Untuk yang kali ini itu seperti yang disampaikan Prof Nizam tadi.
Ada skolastik, kemudian penalaran dan literasi.
Nah, itu perbedaan utamanya ya.
Dan ini sekarang apa sebenarnya yang sudah dipersiapkan dari Prof Budi?
Dari PTN-nya atau dari tim SNPMB-nya untuk seleksinya sejauh ini persiapannya seperti apa begitu?
Ya, Mbak Diana.
Kebijakan dari entah Pak Dirjen maupun Pak Ketua BSKAP.
Ini kan sebetulnya kepanitiaan yang dulu itu payungnya saja dipindah.
Sehingga kami terus terang masih diberi kewenangan untuk menyelenggarakan.
Jadi mulai bagaimana kita menyiapkan.
Sistemnya dari pendaftaran dan sebagainya.
Termasuk kita ada kewajiban membuat akun dan sebagainya.
Kemudian juga dari sisi sistem yang kita kembangkan untuk baik itu yang dulu namanya SNMPTN.
Sekarang pakai jalur SN berbasis prestasi.
SNBP gitu ya.
Nah, kemudian itu termasuk sistemnya kita nanti.
Akan komunikasi dengan sekolah-sekolah, dengan siswa.
Bagaimana rapot, nilai rapot semester 1 sampai semester 5 itu bisa diberikan ke kita di sistem kita.
Termasuk di dalamnya itu nanti kita juga akan memberikan kepada sekolah sekolah itu sebenarnya kuotanya berapa dan sebagainya.
Jadi pada prinsipnya sebetulnya kita sudah siap termasuk UTBK-nya.
Jadi untuk tesnya hanya perbedaannya.
Tadi kan materinya yang berbeda.
Yang kemarin ada TPS 4 subtes, kemudian yang TKA 4 subtes, sekarang TPS 4 subtes, kemudian yang literasi-literasi tadi ada 3 subtes.
Nah, itu termasuk nanti scoringnya juga sudah kita coba siapkan.
Jadi ini implementasinya akan di penerimaan 2023 begitu ya, Prof ya.
Saya masih ingin menggali lebih jauh lagi, Prof.
Ini tadi ada SNBT. Tadi singkatannya adalah Seleksi Nasional Berdasar Seleksi Nasional Berdasarkan Prestasi.
Itu yang pertama. Pertama, kemudian.
Yang kedua, seleksi nasional berdasarkan tes.
Kemudian yang ketiga jalurnya tadi sudah disampaikan Prof Nizam.
Itu adalah yang jalur mandiri.
Tapi kalau tadi Prof Budi, saya mau menindaklanjuti tadi sampaikan bahwa rapor ini harus dibagikan nih dari sekolah, kemudian akan dimasukkan ke sistem begitu. Mungkin bisa dijelaskan oleh Prof Nizam mungkin.
Jadi tiga jalur tadi, yang pertama jalur prestasi, itu kita melihat prestasi capaian siswa selama belajar di sekolah menengah.
Jadi itu tentu dari nilai rapor, prestasi-prestasi olahraga, prestasi kesenian, prestasi lomba.
Cerdas cermat, olimpiade dan sebagainya.
Jadi itu bagian dari prestasi yang diukur.
Sehingga di situ nilai rapor menjadi penting.
Sehingga itu memastikan si siswa itu tidak pilih-pilih mata pelajaran karena semua mata pelajaran mempunyai bobot atau ini mendapatkan bobot di dalam seleksi masuk.
Kemudian 1 sampai 2 mata pelajaran yang sesuai dengan pilihan program studinya.
Dengan demikian siswa ketika belajar di SMA, di SMK atau MA itu yang memilih mata pelajaran yang memang sesuai dengan cita-citanya nanti.
Jadi itu yang kita lakukan melalui jalur prestasi.
Sedangkan yang jalur tes tadi sudah disampaikan.
Tes dalam bentuk tes skolastik dan dalam bentuk tes literasi serta numerasi.
Pak Nino, tadi Anda juga beberapa kali menyebutkan bahwa di sini tuh dalam sistem pendaftarannya selalu memperhitungkan tentang daya nalar.
Kemudian karakter, kemudian kemampuan dasar secara logika.
Kenapa hal ini menjadi penting untuk pertimbangan dalam seleksi masuknya kali ini?
Daya nalar literasi itu adalah fondasi dari kemampuan anak untuk belajar.
Jadi ini relevan untuk.
Semua program studi, apa pun profesi, apa pun program studi yang ingin dimasuki ya, mau jadi dokter, mau jadi seniman, mau jadi ahli hukum, ahli ekonomi.
Pasti semua orang memerlukan kemampuan daya nalar yang baik, kemampuan literasi yang baik.
Jadi ini fondasi dari apa namanya, kesiapan dia untuk belajar dan sukses di semua program studi itu.
Tapi sejauh ini bagaimana?
Implementasi dari kurikulum Merdeka begitu untuk mendukung tujuan meningkatkan daya nalar, kemudian kompetensi logika bagi siswa sejauh ini.
Evaluasinya seperti apa?
Adakah hambatan-hambatan yang mungkin ditemui saat ini atau bagaimana?
Untuk 2023 ini kita masih bicara lulusan dari kurikulum 2013 sebenarnya.
Kurikulum Merdeka kan baru diterapkan secara opsional mulai tahun 2022 ini.
Jadi belum pada lulus nantinya.
Tapi memang betul ini nyambung dengan konsep yang kita bangun di Kurikulum Merdeka.
Nanti di kurikulum merdeka di kelas 11 dan 12 anak tidak lagi dijuruskan.
Tapi mereka diminta untuk memilih dengan panduan guru, orang tua, guru bimbingan konseling gitu ya.
Untuk memilih mata pelajaran apa yang paling relevan dengan program studi yang mereka ingin.
Masuki nanti di perguruan tingginya.
Itu yang sekarang tertuang di keputusan Menteri 345 ya tahun 2020.
Jadi kalau saya mau masuk teknik, selain seperti kata Pak Nizam tadi, semua mata pelajaran akan diperhitungkan.
Jadi nggak ada yang namanya mata pelajaran yang nggak penting terus bisa diabaikan saja karena nggak relevan untuk seleksi masuk gitu ya.
Jadi semuanya penting.
Tetapi kalau saya mau masuk teknik.
Di Kepmen itu jelas sekali bahwa ada bobot lebih pada mata pelajaran misalnya matematika lanjut dan fisika.
Karena itu yang memang paling relevan untuk menyiapkan mereka studi dan berhasil di prodi teknik itu.
Nah, itu ada untuk tiap-tiap jurusan gitu ya, tiap-tiap prodinya.
Baik, baik kalau begitu.
Artinya bahwa memang masyarakat ketika mungkin di tahun-tahun ini.
Akan memasukkan anak-anaknya ke perguruan tinggi.
Itu bahwa ternyata rapor selama mereka berada di sekolah menengah atas gitu itu juga diperhitungkan begitu ya.
Jadi itu juga harus menjadi concern dari kita semua bahwa jangan sampai.
Karena mungkin selama ini ada yang berpikiran bahwa oh TKI nanti tidak ada.
Begitu, itu dianggap tidak penting lagi.
Nanti kita akan ulas lebih jauh lagi di situ.
Saya sedikit koreksi.
Mumpung belum terlanjur.
Jadi benar untuk jalur yang SN berbasis prestasi.
Tapi kalau yang berbasis berdasarkan tes, itu yang murni tes.
Lantas bagaimana kalau ini selama ini kan ada stereotip.
Kalau jalur mandiri itu biasanya diakses oleh orang-orang yang khusus gitu.
Orang-orang yang mampu begitu.
Prof Nizam mungkin bisa menjelaskan, meluruskan tentang hal ini.
Dan yang pastinya pengawasannya akan seperti apa, Prof Nizam? Iya.
Ya Mbak Diana, jadi tentang jalur mandiri ini sering disalahmaknai.
Dan sering disuuzoni gitu ya, disangka buruki gitu.
Karena sebetulnya jalur mandiri itu merupakan bagian dari keragaman ya.
Perguruan tinggi negeri kita beragam sekali.
Kemudian juga bagian dari pemerataan akses.
Kalau kita hanya mengikuti jalur nasional.
Bisa jadi nanti satu perguruan tinggi di suatu pelosok misalnya.
Itu diisi oleh hanya orang-orang dari kota, orang-orang dari luar provinsi bahkan.
Jadi di provinsi itu sendiri malah tidak tertampung melalui seleksi yang nasional tadi.
Sehingga untuk mengakomodasi keragaman tadi.
Itu kita selenggarakan jalur mandiri ini untuk justru tadi menampung anak-anak dari provinsi yang setempat.
Karena itu kan penyelenggaranya lokal di provinsi itu.
Jadi yang dari Jakarta tidak mungkin kemudian ikut-ikutan tes di pelosok sana begitu ya.
Jadi itu salah satunya.
Dan selain itu juga semua jalur itu uang kuliahnya sama.
Yaitu dengan uang kuliah tunggal.
Uang kuliah tunggal itu sudah ditetapkan oleh menteri batasnya.
Kemudian di breakdown ke dalam rincian oleh masing-masing perguruan tinggi.
Dengan catatan bahwa uang kuliah itu dipungut sesuai dengan kemampuan orang tua.
Yang mampu membayar sesuai kemampuan, yang tidak mampu kita bantu.
Berikan ada KIP kuliah, ada beasiswa dari perguruan tinggi.
Tidak perlu dipungut biaya.
Jadi UKT itu ada yang nol.
Ada ketinggian 0 rupiah.
Jadi itu yang sering disalah persepsikan.
Seolah-olah jalur mandiri itu hanya untuk anak orang yang mampu.
Jalur mandiri itu basisnya tetap seleksi kemampuan akademis.
Uang kuliahnya disesuaikan dengan kemampuan orang tua.
Jalur prestasi pun juga begitu.
Disesuaikan dengan kemampuan orang tua.
Jalur tes pun juga uang kuliahnya disesuaikan dengan kemampuan orang tua.

Tapi untuk pengawasannya sendiri?
Jadi untuk pengawasan itu tentu di dalam Permen 48 itu juga sudah jelas ya.
Bagaimana yang perlu kita tingkatkan itu adalah transparansi dan kontrol terhadap seleksi jalur mandiri tadi.
Sehingga di dalam permen itu dipastikan bahwa pimpinan perguruan tinggi.
Artinya perguruan tinggi itu mengumumkan berapa daya tampungnya.
Bagaimana cara seleksinya.
Semua harus tahu bagaimana kuotanya berapa untuk masing-masing prodi.
Serta cara seleksinya.
Sehingga tidak ada yang tidak transparan.
Masih ada daya tampung yang tersisa.
Ini bisa dialihkan ke daya tampung untuk yang berdasarkan tes.
Kalau masih ada yang lebih bisa ditambahkan ke jalur mandirinya.
Tapi semua harus dilaporkan.
Kemudian nanti setelah dilakukan seleksi.
Maka berapa yang diterima itu juga harus dilaporkan.
Dengan demikian akan kita jaga transparansinya.
Kita pastikan semuanya basisnya adalah tes atau kemampuan akademis dari siswa yang akan diterima menjadi calon mahasiswa.
Lantas apakah perguruan tinggi negeri ini masing-masing memiliki hak untuk menentukan kuotanya berapa?
Dan juga ini kira-kira untuk mekanisme dari SNBT dan juga SNBP itu bagaimana?
Kita akan bahas lebih jauh lagi.
Di segmen selanjutnya, Bapak-bapak dan pemirsa jangan ke mana-mana karena Indonesia Forward akan segera kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
Baik, terima kasih pemirsa.
Anda masih bersama kami di program Indonesia Forward.
Dan kita masih membahas tentang SNPMB 2023.
Dan kita lanjutkan dialog dengan keempat narasumber kita.
Bahwa tadi disampaikan ini ada untuk seleksi penerimaan mahasiswa baru ini ada sejumlah jalur gitu ya.
Ada yang disebut SNBP, SNBT, kemudian ada juga jalur mandiri.
Dan tadi juga Prof Nizam menyampaikan bahwa tidak benar kalau misalkan untuk jalur mandiri ini hanya diperuntukkan bagi mereka yang mampu begitu ya.
Dan pengawasannya juga sudah disiapkan.
Kalau semuanya artinya seluruh siswa di Indonesia memiliki hak yang sama begitu ya.
Untuk bisa mengikuti jalur mandiri.
Tapi kemudian yang menjadi pertanyaannya untuk masalah kuota nih.
Untuk SNBP, SNBT, dan juga jalur mandiri.
Apakah ini menjadi hak dari universitas atau seperti apa?
Mungkin ke baik Prof Nizam.
saya ingin menyampaikan nanti prof asyari bisa menambahkan

jadi kuota yang menentukan adalah berapa

Kuota itu tidak.
jadi kita bisa menambahkan ke berapa
jadi kita bisa menambahkan ke berapa

Di kota yang menentukan kapasitas itu adalah.
Rasio dosen mahasiswa.
Karena kalau itu terlampaui, nanti akreditasinya akan turun.
Kualitasnya akan turun.
Kemudian yang kedua juga fasilitas yang tersedia.
Ada berapa ruang kelasnya.
Berapa laboratorium yang untuk bisa menampung praktikum berapa orang.
Jadi kuota itu ada standarnya.
Jadi dasarnya adalah standar tadi.
Nah, kuota tadi dibagi dalam tiga blok.
Kuota blok yang pertama itu yang untuk jalur prestasi.
Blok yang kedua jalur.
Tes, yang ketiga jalur.
Mandiri. Jadi itu sudah.
Di set begitu. Itu.
Dasar dari kota. Nah, Profesor.
Mungkin bisa menjelaskan lebih jauh nanti.
Kuotanya itu berapa persen untuk masing-masing.
Iya, gimana? Bagaimana nih, Prof? Untuk kuotanya?
Kira-kira berapa persen begitu? Ya, jadi dari kuota.
Prof Nizam tadi menyampaikan.
Bukan sembarangan ya, karena.
Ada rasio-rasio standar-standar standar.
Mengikuti akreditasi internasional.
Sekalipun ya harus dipenuhi.
Nah, untuk yang berbasis prestasi.
Persen, Pak.
Minimum ya, artinya boleh ditambah.
Kemudian untuk yang berbasis.
Tapi khusus untuk.
Persen ya untuk.
Sisanya itu untuk.
Jalur yang mandiri.
Nah, tambahan lagi, jalur mandiri.
Bukan jalur suka-suka ya.
Oke, gimana itu maksudnya, Prof?
Intinya adalah kita mencari.
Berdasarkan akademik dan prestasi.
Itu basisnya adalah.
Penalaran dan seterusnya.
Tadi itu dan.
Kemampuan akademik serta.
Tiga inilah yang digunakan untuk.
Diseleksi mandiri. Jadi
Bukan berarti mandiri itu apa.
Saja itu tidak betul.
Itu ya. Tetap semuanya.
Mencari anak-anak yang
Terpilih yang terbaik.
Dari sisi akademik terutamanya.
Prof, saya maaf, saya mau menjelas sebentar sebelum kita.
Berbicara lebih jauh tadi Profesor juga menyampaikan.
Bahwa salah satu parameter yang penting adalah.
Potensi penalaran ini.
Tolak ukurnya atau pengukurannya seperti apa sih, Prof?
Ini saya rasa sudah banyak digunakan ya.
Seluruh dunia bahkan ya untuk.
Masuk tes perguruan tinggi itu.
Adalah kemampuan kognitif yang
Dimiliki seseorang sejak dari lahir ya.
Sejak dari lahir. Jadi.
Kemampuan kecepatan berpikir.
Logis ya dan segala.
Macamnya itu yang diukur.
Tentu saja kalau masalah.
Ini ada desain desain desain.
Pertanyaan-pertanyaannya nanti itu.
Bukan hafalan ya. Tapi sekali lagi.
Pemahaman. Nah, seperti itu.
Kalaupun ada matematika itu adalah.
Matematika dasar. Sehingga semua orang.
Makanya dari yang memilih D3, memilih.
Sarjana terapan, sarjana, semuanya sama.
Tidak ada beda. Nah, karena yang dilakukan.
Adalah pengukuran yang penalaran dan.
Logika dan seterusnya tadi.
Kemampuan literasi. Baik, baik. Iya, mungkin.
Di sini Prof Budi bisa lebih mengelaborasi.
Untuk mekanismenya begitu ya, untuk.
Jalur SNBP dan juga SNBT ini mungkin bisa.
Lebih dikuliti lagi seperti apa ini, Prof?
Satu persatu. Ya, begini Mbak Diana dan
Masyarakat semuanya. Pada intinya yang.
SNBP itu dulu namanya SNMPTN.
Baik, ini prestasi begitu ya. Ya, prestasi.
Kemudian yang dulunya SBMPTN itu sekarang.
SNBT, basis tes, berdasarkan tes. Nah.
Sebetulnya relatif ya, relatif.
Perbedaannya tidak terlalu banyak. Jadi.
Misalkan yang SNBP itu diawali dengan.
Oke, kita di SNPMB ini akan.
Menginformasikan kepada masyarakat, kepada
Sekolah, kuota untuk SNBP-nya itu berapa?
Setiap sekolah beda-beda berdasarkan.
Akreditasi dari sekolah tersebut. Baik. Jadi
Yang diizinkan untuk mendaftar. Kemudian.
Jadi basis akreditasi sudah kita.
Informasikan kepada masyarakat dan ada.
Waktu sanggah. Waktu sanggah itu apa?
Artinya kalau merasa bahwa ini saya itu.
Sekolah saya akreditasinya A kok di situ.
Saya hanya dijatah B misalkan. Nah, itu silahkan untuk.
Menyanggah ke kami, kemudian nanti akan kita cek bersama-sama dengan.
Ban SM kemudian akan kita naikkan kalau.
Memang betul. Kira-kira seperti itu.
Tapi kira-kira untuk waktu sanggahnya berapa lama itu, Prof?
Satu bulan. Satu bulan. Satu bulan. Nah, kemudian dari
Sudah memiliki kuota tersebut. Nah, sekolah.
Itu memasukkan data siswanya dan.
Prestasinya. Jadi kalau jatahnya taruhlah.
dari seratus hanya empat puluh orang misalkan ya itu
Hanya 40 orang misalkan, ya itu.
Sekolah itu sudah akan memilih 40 orang itu.
Yang nantinya semua nilai dari semester 1.
Sampai semester 5 semua mata pelajaran.
Dimasukkan. Nah, kemudian termasuk.
Bagaimana sebetulnya kok bisa diambil 40.
Rata nilai mulai dari semester 1 semester 5.
Tadi. Nah, kemudian setelah itu baru si
Pesertanya, si siswa yang

Masuk ke kuota itu baru mendaftar. Jadi.
Memilih. Nah, sekarang ini 2023 tadi ada.
Program studinya di atas 3.000, Pak. Nah, setiap
Peserta itu diizinkan untuk mendaftar.
Memilih dua program studi.
Nah, khusus yang SN.

Prestasi tadi itu kita ada kesepakatan.
Di para rektor bahwa kalau memilih dua.
Program studi itu salah satunya harus.
Berada di perguruan tinggi di provinsi.
Sesuai dengan SLTA-nya. Jadi misalkan SMA.
Yang berada di Makassar, nah, itu kalau mau.
Memilih UI dan ITS itu nggak boleh. Harus.
Salah satunya itu perguruan tinggi di daerah tersebut.
Jadi entah Unhas atau UNM gitu. Itu yang.
Jalur SN ya BP. Dan ini bedanya dengan yang
Kemarin itu ada beberapa karena tadi.
Sudah disampaikan oleh Prof Nizam juga.
Ini diizinkan, artinya lintas dibebaskan.
Jadi anak bahasa, anak adik-adik dari.
Bahasa maupun IPS itu diizinkan untuk.
Memilih program studi IPA. Yang kemarin itu.
Ada batasan-batasan dari perguruan tinggi.
Boleh tidak boleh.
Tapi sekali lagi kalau pesan saya.
Merdeka bertanggung jawab.
Artinya harus betul-betul.
Keberhasilan di perguruan tinggi itu nanti betul-betul bisa dicapai. Gitu.
Itu yang jalur SN.
Yang jalur yang SNBT yang berbasis tes tadi.
Kita sekali lagi seperti tahun sebelumnya.
Kita akan melakukan.
Tahun ini itu kita belum bisa mengadakan tes setahun 4 atau 5 kali.
Itu belum bisa karena.
Kita bicara dengan teman teman perguruan tinggi.
Termasuk infrastruktur komputer yang kita gunakan dan sebagainya.
Sehingga kita melakukan tes itu sekali.
Dalam sekali ini ada dua gelombang.
Setiap gelombang ada 7 hari.
Setiap hari ada dua sesi.
Ada 28 sesi kira-kira.
Nah, ini kira-kira kita sudah bisa melayani kurang lebih ya.
Sampai 1 juta peserta.
Sehingga setelah tes.
Di perguruan tinggi.
Pusat-pusat UTBK perguruan tinggi.
Kemudian nanti kita akan melakukan scoring.
Kemudian setelah itu diadakan seleksi.
Itu yang berdasarkan tes, Mbak.
Prof tadi juga.
prof budi menyebutkan
Menyampaikan bahwa di sini ada rata nilai yang bisa disetorkan gitu ya.
Untuk sebagai salah satu basis penilaiannya.
Ini kalau tadi kan untuk rata nilainya dari semester 1 sampai semester 5.
Padahal untuk sebagai kacamatanya.
Kita baru bisa melihat bahwa dia memiliki potensi atau tidak.
Itu pastinya tidak mungkin ada di awal gitu ya.
Berarti itu bagaimana Prof untuk kira-kira untuk bisa meneropong nih kira-kira.
Anak-anak ini memiliki potensi atau tidak, mungkin bisa dijelaskan di sini.
Justru sebetulnya dengan semester 1 sampai semester 5.
Itu sebagai basis yang kita gunakan.
Entah nanti untuk seleksi.
Itu kalau seseorang memiliki prestasi yang konsisten.
Untuk semua mata pelajaran.
Itu kok perkiraan estimasi kita pasti lebih bagus dibanding.
Yang dia hanya memiliki nilai-nilai tertentu yang mungkin dibagus-baguskan.
Jadi dan itu nanti.
Tadi sudah disampaikan oleh Prof. Nizam bahwa.
Dari semester 1 sampai semester 5.
Tadi sudah disampaikan juga.
Itu sebetulnya nanti prosentasenya dan sebagainya.
Wewenang dari perguruan tinggi.
Tapi sudah ada Kepmennya yang mengatur mata pelajaran pendukungnya itu apa.
Kalau mengambil program studi.

kalau mengambil program studi tertentu
saya tambahkan sedikit
silahkan pak nino silahkan
Betul disampaikan Prof Budi tadi.
Dengan melihat semua mata pelajaran.
Dan mulai semester 1 sampai semester 5.
Itu proksi yang sangat baik untuk memprediksi keberhasilan studi di perguruan tinggi.
Karena nilai yang konsisten tadi itu.
Bukan hanya mencerminkan pengetahuan.
Tapi itu mencerminkan.
Um,
Keterampilan belajar yang.
Membuat dia bisa mengatur waktu misalnya.
Jadi faktor-faktor psikologis yang itu sangat penting juga untuk.
Berhasil di perguruan tinggi nantinya.
Lantas kalau baik.
Selama di akademi, selama di sekolah menengah itu sangat menunjang begitu ya.
Kira-kira akan juga memberikan gambaran.

Yang pas untuk dia atau apa yang akan diambil itu juga sangat ditentukan dari.
Bagaimana kualitas dia atau pelajaran dia selama di sekolah.
Tapi di sini kan juga untuk UTBK-nya sendiri ini sudah tidak ada tes kemampuan akademik ya.
Ini lantas seperti apa?
Yang sudah tidak ada itu tes yang berbasis konten mata pelajaran.
Konten mata pelajaran.
Konten mata pelajaran itu kita hilangkan.
Alasannya sudah kita bahas tadi sebenarnya.
Yaitu yang penting adalah kita ingin mengambil calon-calon mahasiswa yang paling punya potensi akademik yang baik.
Daya nalar, kemampuan literasi.
Karena ini yang penting untuk masa depan mereka dan penting untuk keberhasilan studi juga.
Ini harus dilihat juga secara holistik, secara bersamaan dengan jalur.
Seleksi nasional berbasis prestasi.
Kalau kita hanya menggunakan jalur seleksi yang berbasis prestasi.
Ini ada sedikit bias ke arah anak-anak yang kebetulan mereka berada di sekolah-sekolah yang baik.
Tadi kan yang akreditasinya A, kuotanya lebih banyak.
Akreditasinya B lebih sedikit, C lebih sedikit lagi gitu ya.
Padahal kita tahu ada.
Kemungkinan bahwa ada loh anak-anak yang hebat potensi kognitifnya, potensi akademiknya.
Tapi mereka karena satu dan lain hal itu kebetulan bersekolah di sekolah-sekolah yang kurang baik.
Jadi ini mutiara-mutiara terpendam ini di sekolah-sekolah yang jatahnya dapatnya cuma sedikit.
Tapi kalau dia diberi kesempatan untuk menunjukkan kemampuan akademiknya melalui UTBK.
Jalur tes yang mengukur.
Daya nalar tadi ya, itu mereka akan punya kesempatan.
Dan kita sebagai perguruan tinggi, sebagai masyarakat juga diuntungkan.
Karena kita bisa mengidentifikasi mutiara-mutiara terpendam tadi yang sayang sekali.
Kalau mereka sampai tidak punya kesempatan untuk berkuliah dan berkontribusi pada masyarakat nantinya.
Baik, lantas kalau ini tes kompetensi akademik kan ini dihapuskan di tahun 2020.
Kalau misalkan akhirnya masyarakat berpikir bahwa artinya mata pelajaran ini tidak penting.
Lagi dikuasai oleh peserta didik. Ini jawabannya seperti apa ini, Pak
Miskonsepsi yang sering muncul ya.
Sebenarnya bukan berarti mata pelajaran tidak penting.
Karena di jalur yang pertama, jalur yang berdasarkan prestasi itu jelas semua mata pelajaran ada bobotnya.
Jadi kalau anak-anak mengabaikan mata pelajaran, tentu mereka akan rugi sendiri di seleksi yang berdasarkan prestasi.
Tapi yang di seleksi yang kedua yang berdasarkan tes pun.
Sebenarnya tidak ada dikotomi antara konten dengan daya nalar.
Karena melatih daya nalar itu pasti melalui belajar tentang sesuatu kan.
Sesuatu ini konten gitu ya.
Jadi daya nalar itu nggak bisa dikembangkan tanpa belajar konten.
Konten matematika, IPA, IPS, agama, Pancasila, itu semuanya adalah bahan yang mestinya bisa digunakan untuk melatih.
Literasi dan daya nalar tadi.
Jadi itu miskonsepsi gitu ya. Kita.
Justru yang ingin kita dorong adalah anak anak mementingkan belajar secara holistik di semua mata pelajaran.
Tapi di semua mata pelajaran itu belajar yang mendalam.
Tapi belajar untuk mengembangkan daya nalar, kemampuan analisis dan literasi mereka.
Baik, lantas ini seperti apa nih ke Prof Nizam?
Bagaimana PTN ini nanti disiapkan untuk bisa mengantisipasi
Mungkin mahasiswa yang belum memiliki fondasi yang kuat ya untuk materi yang spesifik.
Jangan dijawab terlebih dahulu.
Kita akan jawab di segmen selanjutnya, Prof.
Dan pemirsa, jangan ke mana-mana karena kami akan segera kembali sesaat lagi, tetaplah di Indonesia Forward.

Baik, saudara, terima kasih Anda masih bersama kami di
Program Indonesia Forward dan kita masih membahas SNPMB 2020.
Dan masih bersama keempat narasumber, Profesor Insinyur Nizam, PLT Dirjen Diktiristek, Profesor Anindito Aditomo, Kepala BSKAP, Profesor Muhammad Asyari, Ketua Umum SNPMB, dan juga Profesor Budi Prasetyo Widyobroto selaku Ketua Pelaksana Eksekutif SNPMB.
Tadi saya sempat bertanya di akhir segmen kedua ke Prof Nizam.
Ini lantas bagaimana peran dari PTN untuk bisa menguatkan atau mengantisipasi mahasiswa ya?
Yang belum memiliki fondasi kuat untuk materi yang spesifik, apa yang bisa dilakukan, Prof?
Iya, pertama melalui seleksi ini kan sudah kita dapatkan bibit-bibit yang punya potensi untuk belajar ya.
Mereka punya daya nalar yang bagus, bernalar kritis, literasi numerasinya baik.
Itu adalah modal yang penting, itu seperti kebun yang sudah siap untuk ditanam dengan biji-bijian yang akan tumbuh subur ya.
sekarang tugas perkembangan tinggi yang selama ini sebenarnya sudah dikembangkan
Sudah dilakukan untuk mengisi menanam benih-benih tadi.
Menguatkan apa yang sudah dipelajari di SMA dan pendidikan menengah atas lainnya.
SMA, SMK, MA, untuk bisa tumbuh lebih kuat lagi.
Di samping matrikulasi itu menambahkan pelajaran-pelajaran atau mata kuliah.
Yang nanti akan menjadi fondasi untuk bidang keilmuannya ya, prodinya misalnya di teknik.
Dia akan mendalami lagi fisika, dia akan mendalami matematika atau teknik kimia dan sebagainya, atau kimia dan sebagainya.
Jadi dasarnya sudah diperoleh di SMA.
Tapi tidak harus semuanya dipelajari di SMA.
Jadi tugas dari perguruan tinggi tadi matrikulasi untuk menyiapkan university level science misalnya.
Untuk bisa nanti menjadi fondasi untuk bisa belajar keilmuan yang lebih spesifik.
Jadi yang penting tadi bibitnya itu sudah siap di sana.
Itu melalui melihat potensi mahasiswa, calon mahasiswa yang tadi sudah diseleksi.
Melalui tes skolastik maupun daya nalar, daya berpikir kritisnya, pemahaman, dan sebagainya.
Itu yang paling penting.
Sehingga apa yang selama ini sudah dilakukan oleh perguruan tinggi.
Ini kalau dulu mengukurnya itu dari capaian si siswa ketika di SMA-nya untuk pelajaran tertentu.
Sekarang kita melihat sebetulnya potensi si anak ini untuk belajar itu seperti apa.
Jadi itu yang membedakan, mungkin sedikit membedakan.
Nah, kemudian di pembelajaran di sekolah menengahnya sendiri.
Ini juga di sisi transformasi di pendidikan dasar dan menengah.
Itu memang kita lebih dorong pada high order thinking skills.
Kemampuan bernalar yang lebih mendalam, memahami.
Bukan sekedar atau dijejali dengan hafalan atau pengetahuan.
Bukan sekedar tahu, tapi betul-betul bisa memahami.
Mengaplikasikan, menggunakan pengetahuannya itu untuk menyelesaikan permasalahan.
Nah, itulah modal cara berpikir, cara bernalar yang tepat.
Untuk nanti sukses belajar di perguruan tingginya.
Jadi itulah kenapa tesnya diarahkan pada tes skolastik.
Literasi, numerasi, daya nalar, daya pikir untuk menyelesaikan suatu masalah.
Itu karena itulah fondasi untuk nanti siap untuk ditanami.
Dengan tadi pengetahuan-pengetahuan yang menjadi fondasi.
Untuk dia nanti bisa belajar tentang keinsinyuran.
Belajar tentang kedokteran, ilmu hukum, ilmu sosial dan sebagainya.
Menyambung apa yang disampaikan oleh Prof Nizam bahwa di sini artinya bahwa.
Peserta didik ini juga bisa melakukan lintas jurusan begitu ya, untuk pemilihan prodinya begitu.
Mungkin Prof Azhar bisa dijelaskan ini seperti apa untuk pelaksanaan pemilihan prodi.
Baik di SNBP ataupun SNBT ini.
Ya, baik. Memang untuk seleksi tahun ini 2023 itu ada kebebasan untuk siswa kita ya.
Tidak dilihat backgroundnya, apakah dia, karena sekarang masih kurikulum.
Sampai 2006 yang ada penjurusan IPA dan IPS dan bahasa ini tidak dilihat.
Dipersilahkan kawan-kawan.
Atau anak-anak kita untuk memilih.
Nah, di seleksi ini saya rasa kita sudah sangat lengkap ya.
Untuk jalur yang pertama yang berbasis prestasi itu sudah jelas.
Bahwa anak-anak ini memang konsisten bagus. Gitu.
Untuk yang jalur apa namanya satu tes ya, untuk jalur tes memang tidak diukur hasil belajar selama di sekolah di SMA.
Tapi perguruan tinggi itu kita asumsikan seperti kebun tadi yang disiapkan oleh Prof Nizam.
Yang siap untuk menanam apa saja.
Artinya perguruan tinggi itu asumsinya adalah kita bisa mendidik anak-anak ini dari kalangan apa saja.
Tapi memang yang sempurna adalah anak-anak yang sudah siap.
Jadi kalau dia sudah memilih satu program studi, dia siap.
Bahwa di situ nanti dibutuhkan kemampuan akademik.
Mata pelajaran A, B, C, D.
Itu yang sempurna ya.
Di dalam SN berbasis berdasarkan tes ini memang tidak ada ya yang untuk mengukur hasil pembelajaran selama di SMA akademik.
Namun kita dari perguruan tinggi itu mengasumsikan bahwa kemampuan akademik itu.
Sudah tuntas semasa di sekolah menengah.
Artinya sudah didapatkan semuanya.
Pun demikian nanti pada saat kuliah ya, kalau dia misalkan tidak sama ya.
Artinya background akademiknya itu tidak sama persis dengan yang dipilih.
Inginnya di prodi A, tapi background dia tidak sama.
Masih ada penyelamat.
Yaitu di setiap program studi seperti yang disampaikan Pak Nizam maupun Pak Nino tadi.
Bahwa ada mata pelajaran mata pelajaran dasar yang diajarkan di sana.
Nah, ini tentu saja sekali lagi kalau yang sempurna adalah anak-anak yang sudah siap-siap betul.
Kalau memang berbeda, ya butuh effort.
Makanya dia harus tahu, harus diperhatikan.
Nanti akan beradaptasi di sana karena di sana ada mata pelajaran dasar.
Sebagai penguatan sebelum masuk di perguruan tinggi atau jurusan yang disediakan itu.
Nah, saya kira Mbak Diana ya, dari sisi seleksi kita sudah sangat lengkap ya.
Artinya meneropong anak-anak ini dari penalaran ya.
Dari literasi, kemudian dari kesiapan.
Sehingga dengan transformasi ini kita sangat optimis lah akan mendapatkan anak-anak kita yang Indonesia emas ini.
Ini jagoan kita ini di masa depan.
Sehingga dengan transformasi ini kita berharap akan bisa didapatkan anak-anak yang betul-betul sesuai dengan passionnya.
Keinginannya, sesuai dengan kesiapannya, sesuai dengan potensinya.
Salah satu terobosan untuk melahirkan SDM SDM yang unggul begitu ya.
Diberikan kemerdekaan untuk memilih prodinya.
Tapi jangan lupa harus bertanggung jawab gitu ya.
Nah, ini saya ke Prof Budi ya, bergeser sedikit.
Kalau ke Prof Budi ini kira-kira untuk pilihan prodinya nih.
Untuk tadi Prof Budi juga sudah menjelaskan.
Kalau di SNBP ini bisa memilih berapa di satu wilayahnya gitu.
Untuk pilihan prodinya antara SNBP dan juga SNBT ini apakah sama atau berbeda?
Ya, jadi tadi sudah saya sampaikan.
Khusus yang berdasarkan prestasi.
Itu kita ada perlindungan-perlindungan kepada teman-teman kita yang ada di timur lah, kira-kira gitu.
Jadi SLTA ini kalau memilih dua ya satunya harus di perguruan tinggi di timur juga wilayahnya.
Ini kan dalam rangka kita melindungi teman teman juga biar dapat mahasiswa, kira kira seperti itu.
Nah, kemudian kalau yang.
SNBT, seleksi nasional berdasarkan tes, itu bebas.
Bebas, artinya pilihan tetap dua.
Tetapi bisa memilih taruhlah anak Makassar, SLTA-nya Makassar.
Dia mengambil dua-duanya program studi yang dipilih UGM misalkan.
Atau mungkin satu UI, satu ITS, atau yang lain ya.
Dan sekarang sekali lagi tadi sudah tidak ada namanya campuran.
Sehingga setiap orang.
Orang, setiap peserta diizinkan memilih dua program studi.
Kalau yang basis tes tadi boleh di mana pun prodi yang dipilih.
Entah D3, D4, S1, dan perguruan tingginya juga di mana pun.
Tapi yang membatasi adalah jumlahnya.
Hanya diizinkan dua.
Artinya ketika satu prodinya itu di ilmu sosial, satunya di IPA, itu boleh? Masalah.
Baik, ini kabar bagus ya.
Kita di sini di segmen selanjutnya ingin sekali mendapatkan insight dari bapak-bapak semua.
Ini kira-kira tipsnya supaya nanti bisa lolos di seleksi penerimaan mahasiswa baru ini seperti apa?
Di segmen selanjutnya.
Dan pemirsa, Indonesia Forward akan segera kembali.
Sesaat lagi, tetaplah bersama kami.

Ya, baik. Terima
Terima kasih Anda masih bersama kami di program Indonesia Forward.
Dan masih melanjutkan perbincangan kita membahas tentang SNPMB 2022.
Masih bersama dengan empat narasumber kita.
Baik, tadi menarik sekali elaborasinya apa yang menjadi tujuan dan juga latar belakang dari seleksi penerimaan mahasiswa baru tahun 2023 ini.
Tapi yang pasti di sini masyarakat juga menantikan ini.
Kira-kira apa yang bisa di-share begitu, diberikan insight atau tips untuk menghadapi seleksi penerimaan mahasiswa baru?
Mungkin ke Prof Nizam terlebih dahulu, silakan.
Baik, mungkin yang pertama kan karena ada banyak jalur ya.
Yang pertama kalau akan mengikuti seleksi berbasis prestasi, ya bekerjalah, belajarlah yang rajin.
Jaga prestasinya dari semester pertama sampai semester kelima.
Dan tidak hanya prestasi akademik, prestasi olahraga, prestasi seni dan sebagainya.
Jadi tetaplah anu, pokoknya belajar, bekerja dengan penuh passion, dengan penuh semangat.
Untuk bisa mendapatkan prestasi yang terbaik dari mahasiswa.
Tapi juga jangan lupa untuk istirahat, jangan lupa untuk berolahraga dan berdoa tentunya ya.
Kemudian kalau nanti akan mengikuti jalur tes, maka ya pelajari mata pelajaran itu dipelajari.
Sekedar apa namanya, tahu, tapi betul-betul bisa menggunakan apa yang dipelajari itu untuk menyelesaikan permasalahan yang umum.
Tidak hanya permasalahan yang ada di dalam buku, tapi bagaimana ini diaplikasikan untuk kehidupan sehari-hari.
Bagaimana diaplikasikan untuk menyelesaikan suatu problem yang misalnya ada isu di televisi tentang plastik.
Apa ya plastik itu?
Nah, hal semacam itu.
Jadi kemampuan bernalar, kemampuan untuk problem solving itu diasah, dilatih.
Karena itulah nanti yang.
Ujikan di dalam seleksi berdasarkan berdasar pada tes.
Kemudian yang juga sangat penting yaitu mengembangkan diri secara.
Holistik ya, secara utuh, karena itulah tujuan akhirnya ya.
Dan jangan lupa bahwa.
Masuk perguruan tinggi itu baru satu langkah. Jadi ini nanti kan.
Keberhasilan nanti ke depannya itu juga sangat penting ya.
Sehingga selama di pendidikan menengah ya siapkanlah untuk.
Belajar secara mandiri, belajar untuk memahami, tidak sekedar tahu tapi paham dan bisa menggunakan pengetahuannya.
Dan juga habit-habit, kebiasaan-kebiasaan yang baik untuk disiplin waktu, untuk disiplin belajar dan sebagainya, rajin mengerjakan tugas.
Itu juga perlu untuk dipersiapkan begitu.
Jadi itu saya rasa.
Ya, mungkin kalau dulu di zaman saya malah berpikirnya ini harus hafal begitu ya.
Supaya saya bisa masuk ke universitas yang saya tuju.
Baik, Prof Azari, kalau dari Prof Azari selain memberikan tips nih, kira-kira kiat-kiatnya juga seperti apa gitu ya.
Tapi mungkin juga bisa diinformasikan ini kira-kira berapa PTN sih yang siap atau dilibatkan begitu dalam seleksi penerimaan mahasiswa baru yang 2023 ini dan juga prodi-prodinya ini kira-kira ada berapa banyak? Ya.
Kalau prodi lebih dari 3.000, Mbak.
Lebih dari 3.000.
Lebih dari 3.000.
Sedangkan kalau PTN yang ikut dibandingkan dengan tahun lalu.
Kita akan ada tambahan.
Karena ada vokasi D3 yang masuk ya.
Tahun lalu itu ada 125 PTN.
Tahun ini kita 2023 nanti ada 76 perguruan tinggi ya, negeri yang akademik.
Kemudian vokasi ada 30.
Vokasi itu politeknik negeri ya.
Ada juga perguruan tinggi yang memiliki vokasi juga di dalam.
Itu total 32.
Kemudian ada PTKIN, keagamaan.
Tahun lalu ada 11.
Sehingga ada tambahan ya.
Dari tahun lalu 125, tahun ini.
Nah, itu dari sisi PTN yang ikut.
Kalau jumlah pendaftar tahun lalu sekitar 1,5.
Juta. Ya. 1,5 juta di tahun lalu.
Itu berarti siswa yang
Ingin melanjutkan kuliah lagi di PTN.
Oke, itu dari sisi pendaftar dibandingkan dengan tahun lalu.
Tips untuk anak anak kita ya.
Mohon diingat bahwa ini bukan racing, bukan perlombaan untuk bisa masuk.
Bukan itu saja ya.
Tapi yang terpenting seperti
Prof Nizam tadi sampaikan.
Itu harus dijaga untuk bisa lulus dengan sebaik-baiknya, dengan secepat-cepatnya. Ya.
Sehingga harus diperhatikan pula.
Artinya Anda harus siap.
Dari awal, ayo kita siap belajar.
Dari awal sudah mempersiapkan diri.
Saya ingin menjadi ini.
Pembelajarannya seperti ini.
Kemudian yang kedua.
Siswa kelas 12.
Atau yang eligible.
Itu punya tiga kesempatan untuk masuk PTN ya.
Boleh mengikuti SN yang berdasarkan prestasi.
Tapi tidak semua anak ini.
Itu yang pertama.
Kalau yang jalur pertama tidak berhasil.
Bisa ikut di jalur yang kedua.
Yang berbasis tes.
Ini boleh siapa saja ini.
Dan lebih bebas.
Memilih prodinya demikian juga.
Kalaupun itu masih belum berhasil.
Maka bisa ikut yang di Mandiri.
Untuk yang tes.
Ini harapan kita semua.
Karena Anda semua ini anak-anak kelas 12 SMA.
Adalah generasi emas Indonesia.
saya ingin mengingatkan
Ee.
Tidak sepatutnya melakukan kecurangan.
Karena ada kecurangan itu ya.
Kita punya potensi sendiri.
Ayo kita semua bekerja dengan fair ya.
Jangan melakukan kecurangan.
Ataupun seluruh perguruan tinggi.
Sudah melakukan antisipasi.
Kecurangan itu bisa meminta pertolongan orang lain.
Kalau di luar butuh alat-alat komunikasi. Nah, ini nanti.
Akan ada pemeriksaan, ada metal detektor.
Ada berbagai macam lah.
Soal itu dibuat.
Mau ke kiri kanan.
Celah begitu ya, Prof ya? Nggak ada celah. Ya. Baik, ya.
Terima kasih Prof Azhari, yang pasti tadi ya.
Biasanya kita merasa kompetitif kalau lagi mau daftar ya, Prof.
Jadi kalau mau lulusnya kita nggak kompetitif.
Kita begitu menikmati ya.
Menjadi mahasiswa. Baik, saya ke Prof Budi.
Kalau Prof Budi ini kira-kira nih.
Kalau misalkan masyarakat ingin mengetahui.
Informasi lebih lanjut begitu.
Bisa mengakses ke mana, Prof?
Pertama, saya menambahkan penting sekali.
Tadi belum tersampaikan.
Bahwa adik-adik yang sudah.
Diterima di jalur SNBP.
Sudah tidak diizinkan.
Mendaftar di jalur SNBT.
Nggak diterima dan sebagainya.
Oke, kemudian kalau kaitannya.
Alhamdulillah kita sudah siap.
Informasi-informasi itu bisa diakses.
Melalui berbagai jalur.
Jadi yang pertama kita punya web ya.
Kemudian di media sosial.
Kita punya mulai dari.
Kemudian Facebook, YouTube. Nah,
Ini alamatnya itu sekali lagi.
Itu ada yang underscore.
Dilihat, kira-kira seperti itu.
Nah, ini penting saya sampaikan.
Karena jangan sampai masyarakat itu.
Dari sumber yang tidak benar.
Sekarang sudah beredar luar biasa.
Yang itu nggak benar.
Baik, baik. Ini juga mungkin bisa dilihat.
Dan di situ mungkin bisa dicatat.
Untuk informasi yang tepat, akurat begitu ya.
Ini pamungkasnya dari Pak Nino.
Kalau tadi untuk adik-adik yang akan menghadapi seleksi ini.
Saran-saran nasihat Prof Nizam dan Prof Azhari sudah sangat baik tadi.
Saya juga ingin mengajak untuk adik-adik yang masih kelas 10 dan kelas 11.
Bahkan mungkin masih SMP.
Mungkin masih SD, sekaligus guru-guru yang ada di sekolah gitu ya.
Untuk melakukan persiapan.
Bukan dengan latihan tes tentu saja, bukan dengan tryout.
Tetapi dengan merefleksikan apakah pembelajaran yang kita lakukan di kelas-kelas.
Itu sudah menumbuhkan daya nalar, sudah menumbuhkan literasi.
Karena itu hal-hal yang butuh waktu panjang.
Untuk ditumbuhkan gitu ya.
Dan itu tujuan akhir dari transformasi pembelajaran kita adalah supaya.
Pengalaman belajar yang berkualitas itu bisa dinikmati semua anak-anak kita.
Sejak pendidikan anak usia dini bahkan.
Baik, ya, dan ini memang menarik sekali karena memang transformasi kebijakan ini.
Benar-benar memberi ruang begitu ya kepada anak-anaknya sekarang untuk bisa mengeksplorasi diri.
menurut minat dan juga bakatnya gitu dan yang tadi juga prof azhari sampaikan tidak akan ada kebijakan ini
juga Prof Azhari sampaikan, tidak akan ada kecurangan.

Semoga ini memang benar-benar bisa melahirkan generasi dengan SDM SDM yang unggul begitu.
Baik, terima kasih banyak Prof Nizam, Pak Nino, Prof Asyari, dan juga Pak Budi atas waktunya.
Dan juga insight-nya untuk masyarakat yang pastinya ingin mendapatkan informasi lebih jauh.
Tadi lebih lengkap lagi mungkin bisa melihat dari sosial media yang tadi kita tayangkan di layar.
Terima kasih banyak, selamat sore, sehat-sehat selalu. Selamat sore.
Pemirsa, perubahan SNPM.
2023 diharapkan dapat meningkatkan.
Kualitas pendidikan tingkat tinggi.
Di Indonesia sesuai dengan misi belajar.
Merdeka, di mana sistem pendidikan.
Memprioritaskan kebutuhan peserta didik.
Transparan, berkesinambungan, dan
Menjunjung keragaman. Terima kasih.
Atas kebersamaan Anda di Indonesia Forward.
Pada sore hari ini saya Diana Dwika undur diri.
Terima kasih, sampai jumpa.